Negara bersaing memperebutkan 6 medali emas di cabang olahraga panjat tebing yang digelar di Jakabaring Sport City, Palembang.
Panjat tebing merupakan salah satu cabang olahraga andalan untuk menambah pundi-pundi medali emas bagi tim Merah Putih di Asian Games 2018.
Nomor speed relay putra dan putri menjadi salah satu nomor yang diandalkan untuk mendapat memenuhi target dua medali emas.
Akan memulai pertandingan pada tanggal 23 Agustus besok.
Seluruh atlet negara peserta telah berlatih dan mencoba venue panjat tebing sejak tanggal 19 Agustus lalu.
Panitia juga sudah mempersiapkan jalur pemanjatan untuk nomor lead dan boulder.
Di Asian Games kali ini, 16 atlet Indonesia akan turun di 6 nomor yang dipertandingkan di cabang olahraga panjat tebing.
Di hari pertama pertandingan, cabor panjat tebing akan memperebutkan dua medali emas dari nomor speed putra dan putri.
Cabor panjat tebing akan dipertandingkan.
Hingga tanggal 27 Agustus mendatang.